Sejumlah nasabah Bank Mandiri Sabtu pagi mengeluhkan saldo di rekening tabungan mereka.
Para nasabah mengaku mendapati saldo tabungan mereka bermasalah.
Dilansir cnnindonesia.com, sebagian nasabah mengaku kebingungan lantaran saldo di rekening mereka berkurang drastis.
Bahkan mendadak tak tersisa.
Sementara nasabah lain mengaku saldo di rekening mereka bertambah dalam jumlah sangat besar.
Sementara Corporate Secretary Bank Mandiri Rohan Hafas mengaku pihak Bank Mandiri sedang melakukan normalisasi saldo nasabah.
Pihaknya juga memastikan saldo nasabah tetap aman. Jadi sistem ini sebetulnya di proses akhir hari, kalau tengah malam itu biasanya bank melakukan tutup buku lah ya, tutup buku proses hari sebelumnya untuk pindah ke hari berikutnya. Tentunya data ini.
Sementara waktu di sewaktu proses akhir hari itu datanya dipindahkan ke sebuah backup server. Core servernya akan memproses transaksi yang terjadi di hari sebelumnya.
Nah, waktu dari backup server dipindahkan kembali ke core di pagi hari.
Itu terjadi error korup di datanya beberapa 10% nasabah itu.
Jadi itu yang kemudian diperiksa, itu tentunya harus memakan waktunya hanya karena dicek satu persatu.
Dan itu yang dilakukan kembali.
Karena saldo aslinya itu ada waktu proses tutup buku akhir sebelum proses itu sudah ada di backup.
Jadi kita tahu saldo dia sebelum proses akhir hari.
Jadi kita akan kembalikan ke saldo itu.
Tapi yang membutuhkan waktu check and double checknya saja.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Maria Sarjana di Bank Mandiri Gatot Subroto.
Selamat siang, Maria.
Apa sebenarnya menyebabkan Mandiri mengalami
Gangguan hari ini sehingga kemudian sejumlah nasabah mengeluhkan saldo mereka?
Selamat siang, Elvira.
Sejumlah hal yang kemudian menyebabkan adanya permasalahan dalam saldo nasabah Bank Mandiri.
Hari ini disampaikan oleh Corporate Secretary Bank Mandiri, Rohan Hafas.
Bahwa memang terjadi kesalahan atau terjadinya malfunction hardware.
Yang menyebabkan korup dari sistem yang sudah berlangsung di Bank Mandiri.
Hal ini disebabkan adanya sistem.
Tutup buku pada setiap harinya.
Tetapi ini bukan merupakan fraud atau sehingga tidak terjadi permasalahan di kemudian hari.
Tetapi hanya murni error sistem atau malfunction dari hardware yang ada di Bank Mandiri.
Tadi, Corporate Secretary Bank Mandiri juga berjanji sekitar 2 jam.
Proses penyelesaian ini akan dilakukan oleh Bank Mandiri.
Sehingga nantinya kemudian akan mengembalikan posisi saldo nasabah ke saldo semula.
Sebelum adanya permasalahan atau error.
Jadi Elvira. Dan kemudian tadi selain menyebutkan beberapa hal dan juga berjanji menyelesaikan dalam waktu 2 jam.
Pihak Bank Mandiri juga menyampaikan bahwa nasabah dapat mengeluhkan.
Bila terjadi penambahan maupun pengurangan dalam saldo rekeningnya.
Ke call center Bank Mandiri yaitu 1400 dan juga ke weekend banking Bank Mandiri.
Serta ke Instagram Bank Mandiri karena semua aplikasi.
Instagram, kemudian di website dan juga call center akan melayani pencatatan koreksi.
Maupun komplain dari para nasabah yang mengalami saldonya berkurang.
Maupun bertambah hari ini karena adanya error sistem.
Dari error sistem Bank Mandiri ini, di mana menurut catatan yang kami dapatkan.
Dari Januari 2019 bahwa sampai dengan Januari 2019 Bank Mandiri memiliki 83
Juta nasabah dan ada 4.143 transaksi per menit, dan ini juga merupakan
Load transaksi yang cukup banyak sehingga adanya sistem error ini juga terjadi.
Diduga juga karena ada beberapa hal termasuk memang load system yang.
Begitu banyak berada di Bank Mandiri, dan ini juga menandakan bahwa memang.
Sampai dengan saat ini Bank Mandiri menjadi satu dari sekian bank yang cukup.
Dipercaya di Indonesia, Elvira.
Jika tadi disampaikan oleh pihak Bank Mandiri kemungkinan dalam waktu 2 jam.
Saldo yang sebelumnya berkurang akan kembali dikembalikan kepada nasabah.
Jika kemudian ini tidak terjadi, apa tahapan selanjutnya yang harus dilakukan oleh nasabah?
Apakah ada bank tertentu yang harus didatangi dan apa saja yang harus mereka bawa?
Ya, betul sekali Elvira, ini juga menjadi kekhawatiran bagi sebagian nasabah.
Dan juga pertanyaan kami tadi ketika konferensi pers digelar.
Jam tidak terpenuhi atau tidak diselesaikan dengan baik.
Maka kemudian nasabah dapat melaporkan hal tersebut ke cabang Bank Mandiri terdekat.
Dan juga tadi seperti yang sudah saya ungkapkan, Elvira, ada layanan weekend banking.
Di Bank Mandiri dan kemudian melalui Instagram dan juga call center yang masih akan dibuka.

Tetapi sekali lagi tadi pihak Bank Mandiri juga menjelaskan bahwa ini tidak akan berdampak secara signifikan.
Bagi perekonomian dan juga bagi perbankan secara terus menerus.
Karena ini akan diselesaikan atau dijanjikan diselesaikan dalam 2 jam atau paling tidak.
Sebelum hari Minggu berakhir.
Dan tadi juga dijelaskan bahwa tidak perlu nasabah Bank Mandiri menjadi khawatir.
Karena mereka akan mengupayakan sebaik mungkin, tidak hanya melalui pelaporan.
Tapi dari pihak Bank Mandiri juga nampaknya akan melakukan cross check.
Dengan menelpon nasabah-nasabah yang dinilai atau mendapatkan informasi bahwa saldonya berkurang maupun bertambah.
Dan kemudian Elvira, ternyata tidak hanya dalam rekening saja yang kemudian bermasalah.
Tetapi juga e-money juga turut berdampak.
Tadi diakui oleh pihak Bank Mandiri memang ada dampak yang terjadi juga dalam e-money.
Malfunction hardware yang berada di Bank Mandiri hingga saat ini.
Dan kalau menyinggung mengenai saham, tadi kami juga sempat menanyakan hal itu.
Untuk hari ini memang saham memang tidak dibuka, sehingga tadi dari Bank Mandiri menyatakan bahwa mereka belum tahu.
Apakah kemudian akan mempengaruhi saham Bank Mandiri dalam penjualan esok hari pada hari Senin.
Tetapi yang jelas mereka menyatakan bahwa akan berupaya sebaik mungkin untuk segera mengembalikan saldo nasabah kepada jumlah semula.
Dan ini tentu saja menjadi sesuatu hal yang cukup.
Mengkhawatirkan bagi beberapa nasabah, tapi tadi sudah dijawab dan dari pihak Bank Mandiri juga sudah mengucapkan atau meminta permohonan maaf atas terjadinya kesalahan sistem atau malfunction hardware di Bank Mandiri hari ini.
Baik, Maria Sarjana, terima kasih informasi Anda siang ini.